Perusahaan aplikasi pencari jodoh eHarmony meluncurkan portal platform pencari kerja yang dinamakan Elevated Careers.
Elevated Careers akan menyesuaikan para pencari kerja dengan perusahaan, yakni berdasarkan 24 dimensi kultur penilaian dan kepribadian.
Dalam satu minggu, setiap pengguna portal ini akan mendapat 5 rekomendasi perusahaan-perusahaan potensial untuk merekrut pencari kerja.
Elevated Careers dinilai akan bersaing ketat dengan perusahaan-perusahaan pencari kerja lainnya seperti LinkedIn dan Monster Job.